gak bicara masa bicara poni
Tadi Pak Teo ada. Yang lain belum kelihatan.
Ya. Terima kasih, Pak Ical. Pak, tadi sempat membahas soal wacana-wacana rekonsiliasi nggak, Pak? Pak sempat membahas soal rekonsiliasi nggak, Pak? Nggak bicara, masa bicara.
Saya Valentina.
Sitorus. Saksikan program.
Media streaming lainnya. Kompas TV.
Independen, terpercaya.